kenapa ia ada di tempat ini
Sampurasun. Rampes. Apa Gusti Ratu sudah Ki Maung bawa ke tempat yang aman? Sudah.
Aku sudah membawa Gusti Ratu Subang Larang ke Caruban, di mana Raden Walangsungsang tinggal.
Terima kasih, Ki Maung. Akan hamba sampaikan ke Gusti Prabu Siliwangi di pertapaan. Baik, Ki.
Kalau begitu, hamba mohon pamit. Sampurasun. Rampes. Kakang Abi Pramana.
Ayahku berpesan, jika kau sudah tidak berguna lagi bagiku, Kakang, maka bunuh.
Laki-laki seperti itu.
Lepaskan ini. Lepaskan aku. Kalau kau tidak melepaskanku, aku tidak akan pernah mengampunimu.
Aku tanya sekali lagi kepada kau, Kakang. Bersediakah kau menikah denganku? Atau
Dengarkan dulu penjelasanku. Aku tidak butuh penjelasanmu, Kakang.
Jika kau bersedia menikah denganku, aku dan ayahku.
Kinagaraja akan membantumu membalas semua dendamu kepada Prabu Siliwangi.
Aku tidak butuh penjelasanmu, Kakang.
Jika kau bersedia menikah denganku.
Aku dan ayahku, Kinagaraja.
Akan membantumu membalas semua dendamu kepada Prabu Siliwangi.
aku akan menikah denganmu
Aku
Baik. Baiklah.
Selamat bertemu lagi, Rara Santang.
Kau sudah melewati dua gerbang.
Aku akan bantumu melewati gerbang yang ketiga, yaitu gerbang dunia.
Terima kasih, Jantaka.
Tapi aku tidak butuh bantuan dari siapa pun.
Aku hanya berharap pada Allah saja.
Kenapa Nimas sungkan pada?
Aku datang ke sini untuk membantu.
Aku sudah katakan, aku tidak butuh bantuan.
Biarkan aku melewati gerbang ini.
Jangan halangi jalan.
Mari nih Mas, kita sama-sama.
Jika kau ingin bunuhku, bunuhlah aku.
Aku rela mati di tanganmu.
Tidak, tidak mungkin.
Hati nuraniku berkata orang ini bukanlah Jantaka.
Tapi siapa dan mau apa orang ini kepadaku?
Aku akan mengatakan apa yang aku katakan padamu sebelumnya.
Untuk menyegarkan ingatanmu.
Nimas, izinkan aku untuk menjadi pengagummu di muka bumi ini.
Jika sedikit saja kau mau membuka hatimu untukku.
Berikan aku kesempatan untuk membuktikan rasa cintaku padamu.
Semakin kuat kau mencoba untuk membuktikannya.
Semakin aku tak percaya bahwa kau adalah Jantaka.
Jurik Jejadian, tunjukkanlah wujud aslimu.
Kenapa kamu menyerangku?
Aku bersedia menikah denganmu.
Tapi dengan syarat.
Jangan main-main kau, Kakang.
Aku ingin kau menurunkan ajian malih rupamu.
Banyak maunya kau, Kakang.
Jika kau tak bersedia.
Aku pun tak bersedia menikah denganmu.
Baiklah, aku akan menurunkan.
Ilmu malih rupa.
Ada satu syarat lagi yang kuinginkan.
Kakang, kau jangan main-main denganku.
Dengan mudah aku bisa membunuhmu.
Aku tidak main-main.
Aku ingin satu syarat lagi.
aku ingin kau menurunkan
ilmu malih rupamu
Aku ingin ayahmu menurunkan.
aku akan men rhodes
Aku

Sudah diberi jantung minta hati.
Ayahku akan menurunkan.
Ajian Rawarontek kepadamu.
Kau harus menikah denganku.
Bunda sangat merindukanmu.
Kau bukan bundaku.
Jurik kejadian ini begitu keji.
Dia tahu di mana kelemahanku.
Dia tahu aku tak mungkin bisa menyakiti ibundaku sendiri.
Rai, Raka, dan Ayanda.
Menunggumu di istana.
Tidak, kau bukan bundaku.
Kau adalah jurik jejadian.
Aku sudah muak dengan permainanmu.